Beginilah keseharian Prapti Ningsih, pemilik usaha ikan koi Kupang.
Yang beralamat di Jalan Bumi 1, Gang 3, Kelurahan Oesapa Selatan,
Kecamatan Kelapa Lima, Kota Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Bermodalkan halaman rumah dengan bantuan suami dan 6 orang karyawannya,
Ibu rumah tangga yang satu ini berhasil membudidaya berbagai jenis ikan koi.
Yang menjadi incaran banyak orang untuk memelihara.
Perawatan ikan koi menurutnya terbilang sedikit rumit.
Namun pada intinya kebersihan kolam sesuai standar.
Dapat memberikan kenyamanan dan keberlangsungan hidup ikan.
Ia mengaku sebelumnya membuka usaha kuliner.
Namun akibat pandemi COVID-19, ia membanting setir ke usaha ikan koi.
Yang kini keuntungan per bulan mencapai puluhan juta rupiah.
guna memenuhi kebutuhan rumah tangga sehari-hari.
Berawal di tahun 2016 kita sebagai penghobi lalu.
Dikembangkan di tahun 2018.
Jadi di saat pandemik ya, kita mengembangkan usaha ini.
Dan semakin banyak peminatnya di Kupang ini.
Jadi kita mengembangkan dan.
Koi juga menambahkan produk.

Konsentrasi untuk koi yang sehat. Untuk penjualan saat ini kita ke seluruh NTT dan ke seluruh Indonesia. Kalau normalnya per bulan bisa mencapai 50 juta. 50-an juta. Ya.
Saat ini penjualan ikan koi selain ke semua wilayah di Nusa Tenggara Timur,
Juga keluar NTT dengan harga bervariasi mulai dari Rp30.000
Hingga jutaan rupiah per ekor, tergantung jenis dan sesuai ukuran serta corak warna. Kalix Taus, Kompas.